Nih, Doi, sebentar, sebentar, sebentar, Doi.
Kamu dorongnya dari arah sana atau dari arah sana?
Saya lupa tuh, Ceng.
Waktu kamu ditambal ban.
Si Jennifer masih ada di situ?
Siapa tukang Dadang?
Jeniper makan, Kang Dadang.
Makannya di sebelah tambal.
Gempa dengan kekuatan 6,5 skala Richter.
Terjadi sekitar pukul 20 lewat 10 menit.
Tenang, tenang, tenang sebentar.
Kekuatan gempa mengakibatkan terjadinya tanah longsor.
Pak Kades.
Gimana, Pak?
Gimana ini Pak jadinya, Pak?
Bagi warga yang memiliki rumah.
Akan mendapatkan kompensasi.
Sesuai harga rumahnya masing-masing.
Bagi warga yang sudah bermukim 1 tahun.
Atau dipindahkan ke Jonggol.
Itu jauh pisan.
Ari sekolah barudak gimana tuh?
Pemkab sudah menyediakan rumah.
Untuk kalian di Jonggol.
Kita ini harus benar-benar pindah dari sini.
Satu kampung gitu kalau tidak longsor.
Bener-bener longsor, Pak.
Sepatunya sobek atau nggak sobek?
Iya, disobek makanya soek. Apa teriak-teriak, Ceng?
Tumben cuciannya banyak atuh Dan.
Disatuin sama cuciannya Kang Dadang.
Wah, banyak tambahan ya.
Dan istri kamu kan udah berangkat kerja keluar.
Kok masih cari tambahan?
Istri saya kan belum sebulan, Ceng, kerja di luar.
Jadi belum gajian.
Apalagi cuciannya si Dadang.
Ih, katanya tangannya teh alergi.
Kalau kena air sungai suka gatal-gatal.
Nggak boleh atuh ngedoain orang eh.
Dosa tuh, Ceng.
Melehoi teh apa, Ceng?
Yang begini nih.
Kamu masih ingat nggak cerita waktu Jennifer hilang?
Jeniper nggak pernah hilang.
Sampai rumah jam berapa tadi kamu sama Jennifer?
Pulang gak bareng Jennifer, Kum?
Jeniper tidak ikut ke toko buku?
Berarti Jeniper ketinggalan atuh kum.
Jeniper ketinggalan, Kum.
Jeniper ketinggalan di mana, Doi?
Kum, Jennifer itu ketinggalan.
Kamu jangan nanya yang lain.
Ya udah, Jeniper ditinggal di mana?
Jeniper itu ketinggalan atuh kum.
Coba kamu ingat baik-baik, Doi.
Gimana saya mau ingat Jeniper ketinggalan, Kum?
Jennifer, di mana kamu sayang?
Kenapa sih, Doi?
Ingatannya harus dicicil.
Kayak belanja di Mang Ocat nyicil.
Turun atuh kum.
Ngapain lagi sih?
Ban saya kempes.
Kamu nambel ban.
Jeniper ketinggalan di tempat tambal ban.
Bukan.
Nih, Doi, sebentar, sebentar, sebentar, Doi.
Kamu dorongnya dari arah sana atau dari arah sana?
Saya lupa tuh, Ceng.
Waktu kamu ditambal ban.
Si Jennifer masih ada di situ?
Siapa tukang Dadang?
Jeniper makan, Kang Dadang.
Makannya di sebelah tambal.
Tempat tambal ban?
Jeniper belum ketemu.
Waktu kamu lagi nambal ban.
Tambal ban kan?
Jennifer itu makan di restoran sebelah tambal ban gitu.
Di seberang, Kang Dadang.
Kalau gitu kita cari tukang tambal ban.
Yang di seberangnya ada tempat makan ya.
Jennifer di mana sayang? Jennifer!
Bapak tambal ban di mana?
Astaga, untuk ketemu sekarang nih Ido ini.
Makanya kalau lupa boleh, tapi jangan sama anak dong. Ah.
Ceng, makasih ya, Ceng.
Kang Dadang, makasih Kang Dadang. Iya.
Akhirnya kamu ketemu sayang, ya Allah.
Kamu jangan kabur-kabur lagi.
Kalau kamu kabur kasih tahu papa.
Ah, kamu mengarang, Ceng.
Ya nggak inget.
Waktu apa dengerin obrolan kamu sama si Ucuy di depan.
Apa seneng sama si Ucuy?
Dia tidak mau berbohong.
Tapi malah kamu yang nyuruh dia berbohong.
Itu harus diingat.
itu harus diingat min
Ini.
Kalau kamu nanti sudah berkeluarga.

Dalam rumah tangga.
Sudah.
Suami istri itu tidak boleh saling berbohong.
Iya, apa? Seneng.
Pizza itu makanan seperti apa?
Emangnya kamu belum pernah makan pizza, Den?
Aku juga belum.
Den? Enak deh pokoknya.
Nanti pesen aja apa yang kalian suka.

Kamu jangan terganggu dengan masa lalu kamu, cuy.
Sekarang kamu hidup bersama Mimin.
Dengan lembaran yang baru.
Dan kamu jangan kecil hati.
Kalau kamu gak kenal sama orang tua kandung kamu.
Kamu beruntung, cuy.
Masih banyak orang tua yang menyayangi kamu.

masih banyak orang tua yang menyayangi kamu
aku harus pergi
aku harus pergi